Curamnya tanjakan Kalikenteng sempat jadi viral di media sosial.
Tanjakan Kalikenteng yang berada di ruas tol fungsional antara Salatiga, Kartasura.
Memang kerap membuat pemudik kesulitan untuk melintasinya.
Pantauan langsungnya akan disampaikan Maria Sarjana.
Maria, bagaimana dengan kondisi arus mudik di ruas tol Cikampek saat ini?
Yudi Yudawan, pantauan arus mudik saat ini tempat saya berdiri adalah di kawasan Kalikenteng.
Bukan di Cikampek, Yudi Yudawan, tapi melainkan di kawasan tol yang terarah dari Semarang.
Kemudian Salatiga hingga Kartasura.
Dan tempat saya berdiri ini adalah tepat sebelum tanjakan yang kemarin sempat menjadi viral di media sosial.
Yaitu Tanjakan Kalikenteng.
Saya ingin ajak Anda, Yudi Yudawan, bagaimana melihat situasi saat ini.
Ini adalah situasi terkini dari kondisi tanjakan Kalikenteng.
Di mana memang kendaraan pemudik yang melewati Kalikenteng ini harus mematuhi peraturan yang sudah ditetapkan oleh pihak kepolisian setempat.
Yakni menggunakan gigi satu dan hanya boleh satu persatu naik.
Sehingga nantinya tidak terjadi sesuatu hal yang tidak diharapkan.
Seperti beberapa waktu yang lalu, yaitu ada pemudik yang kendaraannya tidak mampu pada akhirnya melewati tanjakan Kalikenteng ini.
Dan harus dibantu oleh petugas keamanan.
Saat ini ada sekitar 6 kendaraan yang sedang mencoba melewati tanjakan Kalikenteng.
Dan memang di tempat ini juga ada sejumlah aparat keamanan atau kepolisian yang sudah mengatur dan juga berjaga-jaga.
Dan mengingatkan bagaimana pemudik untuk menggunakan tadi, Yudi Yudawan.
Yaitu gigi satu untuk naik ke tanjakan yang memang deviasi kemiringannya mencapai 7 derajat.
Dan tadi memang di kawasan jalur.
Tol darurat ini memang diberlakukan buka tutup, diberlakukan sejak pukul 6 pagi tadi.
Dan buka tutup ini diberlakukan dari sebelum pintu masuk ke kawasan tol Kali Kenteng dari arah Semarang.
Yaitu lebih tepatnya ketika nanti para pemudik keluar dari tol Banyumanik.
Ini kemudian yang sudah masuk ke arah Salatiga.
Maka ketika akan masuk ke tol Kalikenteng ini diberlakukan buka tutup.
Sehingga tidak ada penumpukan di
Kawasan ini karena memang tadi pagi sempat ada penumpukan kendaraan.
Dan cukup panjang sehingga membuat akhirnya aparat kepolisian memperlakukan buka tutup ini.
Dan perlu saya informasikan Yudi Yudawan bahwa memang tol darurat Kalikenteng ini
Hanya dibuka dari pukul 6 pagi sampai dengan 4 sore nanti.
Atau pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat.
Karena memang ini situasinya masih darurat, jalanan masih belum semuanya selesai.
Dilakukan kemudian fasilitas-fasilitas pendukung seperti lampu di sepanjang tol ini memang juga belum terpasang.
Sehingga kalau melebihi pukul 5 sore mereka harus melewati tanjakan yang begitu atau cukup curam ini.
Ini dimungkinkan akan berbahaya.
Sehingga kemudian pemerintah setempat dan juga aparat kepolisian di kawasan Semarang ini.
Menutup jalur darurat tol Kalikenteng pada pukul 16 waktu.
Indonesia bagian Barat.
Artinya kalau Anda pemudik yang memang sudah berada di posisi Salatiga untuk masuk ke Tol Kalikenteng.
Anda hanya memiliki waktu sampai pukul 16 dan setelah itu sudah tidak bisa lagi masuk ke jalur tol Kalikenteng.
Atau tidak bisa lagi melalui tempat ini.
Memang sejak pagi tadi arus lalu lintas atau arus kendaraan yang melewati tol Kalikenteng ini cukup padat.
Dan ini dikarenakan memang ketika melewati jalur yang biasanya.
Atau jalur Salatiga itu akan memakan cukup waktu, Yudi Yudawan.
Sedangkan ketika melewati tol Kalikenteng ini akan menghemat sekitar 2 sampai 3 jam.
Sehingga inilah yang kemudian menjadi pilihan bagi para pemudik yang dimulai sejak kemarin.
Untuk menggunakan jalur tol darurat ini. Yudi Yudawan.
Baik, Maria Sarjana, terima kasih untuk laporan Anda. Selamat bertugas kembali.
Demikian Gomudik Update kali ini, kami akan terus perbarui informasi seputar arus mudik Lebaran 2022.
delapan belas satu jam mendatang
Dan jangan lupa bagi Anda yang melakukan perjalanan mudik Lebaran.
Anda bisa dapatkan informasi terkini seputar lalu lintas arus mudik.
Melalui aplikasi GoMudik CNN Indonesia yang dapat diunduh di smartphone, Android, dan iPhone.
Saya Yudi Yudawan, terima kasih dan sampai jumpa.